Lepas atau saya teriak ya.
Udah mau teriak aja.
Belum juga diapa-apain loh.
Gue kan cuma mau nanya, lu mau ngapain ke sini? Hah? Lu mau ngapain?
Pak Nino aja udah gak mau ketemu sama lu.
Ya terserah saya dong mau ngapain ke sini.
Bukan urusan kamu, Mirna.
Mohon maaf Bu, Pak.
Surat yang Bapak tunjukkan tadi sudah kami cek.
Dan kami tidak pernah mengeluarkan.
Surat yang seperti itu.
Hasil tes DNA tersebut palsu.
Kalau Om Baik sekarang itu lagi sakit, Ma.
Dan Om Baik pengen ketemu sekali sama Rena.
Kita jenguk Om Baik.
Kan Om Baik lagi sakit.
Mama kan pernah bilang.
Kalau menjenguk orang sakit itu.
Bisa menjadi hiburan.
Dan pahala buat.
Kok Rena kayak yang biasa aja ya?
Tapi ya semoga baik-baik aja ya.
Dia beneran mau jenguk Nino.
Kayaknya Siska bisa handle anak-anak dengan baik.
Serius mau ketemu sama Om Baik?
Yaudah kalau gitu.
kita langsung siap siap ya
Jadi Reina mau ketemu sama Om Baik.
Gue nggak tahu sih.
Ini penting atau enggaknya buat Ricky.
Tapi gue harus kasih tahu deh.
Siapa tahu aja penting.
Tapi dia masih.
Gue tungguin aja lah.
Siapa tahu ada info yang bagus dari dia.
Askara, kamu jangan lari, Nak.
Kok main handphone ya?
Ternyata benar dugaan lo, Ren.
Hasil tes DNA tersebut palsu.
Saya harus kabarin Bu Andin.
Biar nggak timbul lagi.
Atau terjadi kesalahpahaman.
Buat saya yang baru masuk keluarga ini.
Terus terang saya cukup kaget sih.
Dengan apa-apa yang terjadi.
Demi masalah bertubi-tubi menimpa.
Saya aja nggak habis pikir.
Dan untuk soal kasusnya Ricky ini.
Ya pantas aja dia.
Karena tujuan dia adalah.
Untuk melakukan tes DNA itu.
Kalau Pak Nino melakukan itu.
Berarti akan terbukti kalau.
Keisha adalah anak.
Kejahatan Ricky akan terbongkar semuanya.
Dan yang parahnya.
Mbak Elsa menuduh Bu Andin.
Sebagai penyebab dari kecelakaan itu.
Agak lucu juga.
Atas permintaannya Elsa juga kan?
Iya, betul banget, Pak.
Sebenarnya ini tidak sesuai dengan.
Mungkin di saat itu kebetulan.
Keisha yang tersendat.
Keseleo sampai nggak bisa jalan.
Di saat itu juga.
Bu Andin datang ke kantor Pak Nino.
Atas permintaan Mbak Elsa.
Dan Pak Chandra juga datang.
Pak Chandra yang membawa mobilnya Pak Nino.
Kecelakaan itu terjadi.
kecelakaan itu terjadi
kecelakaan itu terjadi
Aku
Mengorbankan lima orang.
Orang tua Naila.
Sangat jahat Ricky ini.
Emang jahat banget orang itu, Ren.
Dia akan dihukum setimpal.
Dengan apa yang dia lakukan.
Selama Ricky masih berkeliaran bebas di luar sana.
Artinya dia masih akan melakukan banyak hal-hal lainnya.
Lagi dan lagi.
Dan itu artinya.
Tadi Askara hampir banget mau ngejatuhin gelas ini, Mbak Kiki takut nanti kalau pecah jadi kakinya gimana?
Ya kamu kenapa juga taruh di sini? Kenapa nggak taruh di dapur?
Tadi ibu kan habis makan terus suruh ninggalin minumnya ya, Kiki tinggal ke dapur terus katanya Mbak Siska yang mau jagain Askara.
Ya ampun Dede, kamu gak apa-apa kan sayang?
Iya, Bu. Kamu jagain Askara, nanti taruh di dapur ya.
di ruang kerja saya
Maafin tadi Miss Kiki ngomongnya teriak-teriak ya. Maaf ya.
Maaf ya, jangan main kelas lagi ya.
Saya masih kasih toleransi ya buat kamu ya, karena kamu baru kerja.
Tapi jangan main handphone kalau lagi jaga anak-anak.
Minta maaf ya, Bu. Untuk ke depannya saya nggak akan maafin lagi ya kalau kamu.
Minta maaf dan saya akan selalu ingat.
Dengan kata-kata ibu. Walaupun pekerjaan.
ia ga kerja olmrah
kayaknya kamu tuh buruk lagi
Bisa bekerja sama dengan sangat baik.
Walaupun Kiki juga ada pekerjaannya, kerjaan dia juga berat.
Kok lama banget ya?
tidak ada yang mau ngebantu
Ditelepon gak diangkat-angkat.
Tapi dia ngetiknya lama banget.
Kayak mau banyak informasi yang mau dikasih ke gue.
Aduh, Ricky pakai nelpon segala lagi.
Di saat lagi nggak tepat.
Angkat aja dulu, takutnya penting.
Gak apa-apa, Bu, saya kan lagi bicara sama ibu.
Gak apa, angkat aja, saya udah selesai bicaranya.
Ya, makasih, Bu.
Sis, tolong jangan bercanda ya.
Lo mau ngasih informasi apa ke gue?
Pak, ini tuh masih jam kerja saya.
Nanti sebentar lagi saya telepon ya.
Kok dia manggil gue bapak ya?
Kayaknya dia lagi sama orang Pondok Pelita.
Makanya tingkahnya aneh kayak tadi.
Tapi ya udahlah.
Informasi yang dia kasih ke gue soal Rena mungkin gak penting buat gue.
Tapi mungkin penting buat Elsa.
Pengen ketemu Rena.
Rena.
gak ada apa nona
Mama sih udah bicara sama Andin.
Tapi dia belum bisa mutusin kamu boleh ketemu sama Rena atau enggak.
Tapi dia rencananya mau bilang kok sama Rena.
Terus ya mau dibahas dulu sama Rosa masalah ini.
Jadi Andin tahu.
Tadi juga mama bicara langsung sama Andin.
Ya, Andin gak bisa janji.
Rena itu kan belum pulih banget.
Masalah ini sama Rena.
Sebaiknya kita tunggu aja ya.
Bergantung pada keputusan Reina.
Semoga kamu mau bertemu dengan papa, nak.
Aduh, ini si Kiki curhat begini.
Gue jadi malah kepikiran ya.
Oke, Mirna, tenang, tenang.
Di dalam kagak ada apa-apa.
Siska baik baik aja.
Gak mungkin, gak tenang gue.
Gue pasti kepikiran ini.
Akhirnya sekarang udah tidur.
Kayak gitu tadi. Aduh.
Untung ini tadi gelas di sini nggak pecah.
Terus ngena ke dia.
Kalau sampai badannya ada yang luka kan nanti Kiki.
Untung anaknya selamat.
Masih utuh, gak ada yang lecet.
Telepon Kiki pasti Mbak Mirna kepikiran sama.
Apa yang diomongin sama Kiki kan?
Ya iyalah, gue pasti kepikiran.
Makanya gue buru-buru video call lu.
Tapi di sana aman-aman aja kan?
Bebe aja kan?
Aman kok, Mbak.
Kalau bebe aja.
Halo Sus, aku kangen Sus.
Atau Ibu Rosa.
Denger apalagi lihat.
Depan gerbang rumah sih?
Sayang, ngomongnya udah ya sayang ya.
Udah ya sayang, udah ya, udah ya. Udah. Kiki.
Semoga Siska ini bisa diandalkan ya.
Dan bisa menggantikan posisi Mirna.
Nanti Rena ketemu sama Nino gimana ya?
Semoga juga baik-baik aja nantinya.
Kapan pulang ke sini sih?
Di kampung atau di depan?
Kok kayak di depan?
Mau bikin kejutan.
Buat aku ya?
Aduh, Mbak Andin pakai dateng lagi.
Bisa marah besar ini kan Mbak Andin.
Gak mau Rena sampai tahu kalau Mbak Mirna.
Masih suka ada di depan gerbang.
Pamit sama mama kita mau jalan.
Ma, lihat deh, ini Sus Mirna.
Sus, aku berangkat dulu ya.
Saya baru aja marahin Siska karena main handphone.
Masa saya harus marahin kamu juga sih, Ki?
Saya masih kasih toleransi sama Siska karena.
Dia baru kerja.
Saya kan cuma minta untuk jagain anak-anak.
Mah, Sus Mirna.
Di kampung atau di depan gerbang sih?
Kayaknya melihat di gerbang deh.
Mama belum bisa jujur sama kamu.
Mama gak mau hubungan kita kembali.
Memburuk setelah apa yang sudah kita lalui kemarin.
Di kampung sayang, lagi ada urusan keluarga.
Yaudah, sayang, kamu ke kamar oma pamit ya.
Kamu dianterin sama sus ya.
Saya udah capek marah-marah, Ki.
Walaupun itu Mirna ya.
Mirna juga pernah ada di keluarga ini.
Udah, saya minta kamu tolong kasih tahu ya.
Jangan sampai ada Mira di sana.
ya mbak andin
kiki ke gerbang dulu ya mbak ngasih tau ya
ya siapin dulu ya
Ya.
ya siapin dulu ya
ya siapin dulu ya
ya siapin dulu ya
Sebenarnya aku nggak tega melihat Mirna harus seperti.

Tapi di sisi lain aku juga gak mau hubungan aku dengan Rena kembali rusak seperti kemarin.
Gue mau ke Pondok Pelita dulu.
Menyampaikan soal surat palsunya Ricky ke.
Tapi di
Sisi lain.
Gue juga gak mau hubungan gue dengan Sienna kembali merenggang seperti kemarin.
Hai, babe. Hey, babe.
Ya nunggunya.
Enggak kok. Kayak berasa baru 5 menit.

Oke, berarti surprise-nya berhasil.
Aku mau ajak kamu jalan hari ini.
Aku akan minta Sal untuk segera menikah.
Dan kali ini dia nggak boleh nolak.
Gak ada lagi alasan buat dia nunda-nunda.
Aku mau kita pergi ke tempat yang romantis.
Yang view-nya bagus.
Sebenarnya gini, tadi itu.
Aku tuh kepikiran untuk.
Mampir sebentar ke Pondok Pelita.
Ngasih informasi penting ke Andin.
Aku kok mulai jengah ya?
Denger nama itu.
Pergi sama aku sekarang.
Atau kalau emang penting banget, kenapa nggak Andinnya kamu telepon aja?
Gampang itu, nanti bisa aku.
yuk kita jalan
Kita jalan.
Untung aja deh.
Mirna nggak ada.
Mah, bener ya, Mah.
Ancus masih di kampung.
Mah, kok Ancus.
Kan sekarang ada Suster Siska.
Tapi beda, Ma.
Mirna sama Sus Siska.
Beda dari mana?
Kan sama-sama jagain Rena, nak.
Beda aja sih, Mah.
Reina ini nggak boleh tahu.
Kalau Mirna ada di gerbang terus.
Biar jadi sengit marah ke Kiki.
bisa nih gue hasut bu andin

Ampun, sedih banget dah gua.
Sampai pakai ditelepon segala sama Kiki.
Kalau gue harus minggir dulu.
Biar Rena kagak ngeliat gue di depan.
Aduh, ya ampun.
Ngapa gue jadi capek begini ya?
Gue masih pengen.
Gue masih pengen.
Jagain Rena.
Andin.
Hati gue ngenes banget ya Allah.
aduh hati gue ngenes banget ya allah
Ah.
Gua kagak boleh deket-deket gerbang kan?
Iya kan? Gua kagak boleh kelihatan Rena kan?
Iya kan? Gua ngerti kok.
Gue ngerti. Kiki udah ngasih tau gue.
Kita kan di sini cuma menjalankan tugas.
Bukan begitu ya?
Ya sebetulnya Mir, kita juga terpaksa.
Ya, kayak
Hatinya bisa sedih gitu.
Ya namanya juga sehati.
Ya maksud gue sih begini aja deh, Mir, namanya kita bawahan.
Menurut aja, bukan begitu, Im?
Pakai diulang. Gua ngerti.
Begitu apaan?
kan lu sih im
Tuh kan lu sih. Lu. Yaudah Mbak, kalau gitu kita.

Lagian gue di sini juga kan emang maunya sendiri.
Oh iya, Renanya kan pergi.
Kalau gue mau ngelindungin Rena, ya gue mesti.
Susul mereka dong.
Aku tanya Kiki aja ah, mereka pergi ke mana.
Gue dapat kabar dari Ricky.
Gue gak tahu sih.
Harus sedih atau senang.
Tapi seenggaknya gue jadi bisa.
Tahu reaksi Reina setelah gue selipin.
Gue ke rumah sakit.
Buat nonton drama.
Ricky emang bener-bener sih.
Semua yang gue pengen.
Berusaha dia wujudin.
Dia berhasil nyusupin babysitter.
Ke Pondok Pelita.
Buat gantiin Mirna.
Lo sok-sokan jambak rambut gue.
Dipecat sama Mbak Andin.
Dan sekarang kamu, Noh.
Aku mau lihat Rena yang pada.
Akhirnya akan membenci kamu.
Om baiknya sendiri.
Yang ternyata papa kandungnya.
Yang bikin Rena jadi.
Makasih ya, Rick.
Lo udah wujudin semuanya.
Yang bisa bikin Sal menjauh dari.
Reina dan Andin.
Tapi apa spesialnya ya?
Kalau Rena mau ketemu sama Nino.
Ingin ketemu sama bapaknya yang lagi sakit.
Apa jangan-jangan Elsa juga bakal ke sini?
Udah.
Padahal udah dipecat.
Pecat.
Tapi dia masih setia aja buat jagain Rena.

Gaji juga enggak.
Kasian gue ngeliat lo, Mir.
Lo udah diganti sama orang gue.
Boleh.
sementara lebih baik gua nungguin elsa disini

Siap-siap aja lah.
Buat bantuin.
Lo udah.
Terlalu sering buat Elsa nangis deh.
Sekarang ganti ya.
Ini Rena mau ketemu sama Nino.
Tapi kenapa aku jadi nggak tenang ya?
Ya Allah, aku bener-bener takut banget.
Kalau Rena akan terluka lagi.
Walaupun Rena datang ke sini atas kemauannya dia sendiri.
Andin, makasih ya kamu datang.
andi makasih ya kamu datang
Iya tante, sesuai janji aku.
Ya, mudah-mudahan nanti pertemuannya berjalan lancar ya.
Ya, semoga.
Ya, nak.
ya semoga ya
kalo reina sih keliatannya tenang
Tapi kita nggak tahu ya isi hatinya nih.
Kita lihat nanti aja lah, Tante.
Ya.
Rena sayang, Om Baik udah nunggu di dalam.
Mau ketemu sama Rena.

Kok Andin ngizinin Rena ketemu Pak Nino ya?
Ya, tapi apa pun keputusan Andin.
Yang penting gue tetap jagain gemoy dari jauh.

Meskipun waktu itu Pondok Pelita sempat kecolongan ya.
Elsa bisa masuk ke dalam.
Tapi ujung-ujungnya bikin kacau juga.
Mirna? Mau ke mana lo?
Mirna ngapain sih masih di sini?
Bukannya udah dipecat ya sama Andin?
Gak tau diri banget sih tuh orang.
Mana sih ini orang?
Kok hilangnya cepet banget?
Tau dari mana dia?
Andin sama Rena ada di rumah sakit ini.
Lu sengaja ke rumah sakit ini ya?
Mau ngapain lo?
Hah? Mau aneh-aneh lagi lo?
Itu kayaknya suara.
Itu si Mirna.
Berani-beraninya dia nyakitin Elsa.
Nggak ada orang yang boleh nyakitin Elsa.
Lepas atau saya teriak ya.
Udah mau teriak aja.
Belum juga diapa-apain loh.
Lu mau ngapain ke sini?
Hah? Lu mau ngapain?
Pak Nino aja udah gak mau ketemu sama lu.
Ya terserah saya dong mau ngapain ke sini.
Bukan urusan kamu, Mirna.
aku mau makan siapapun
Mir.
Ya mah.
Udah keluar.
aku mau makan siapapun
aku mau makan siapapun
Lo mukul Mirna sampai gak sadar kayak gini?
Om baik gak usah berdiri.
Kan Om Baik masih sakit.
Rena masih manggil om baik.
Pasti Nino berharap kalau dia dipanggil papa sama Rena.
Iya, om baik aturan.
Terima kasih banyak ya.
Rena udah mau menyempatkan jenguk om baik.
Tapi aku mau jenguk.
Om Baik buat ngomong sesuatu.
Reina, Om Baik sebenarnya nggak baik seperti yang kamu anggap selama ini.
Dialah orang yang gak mengakui kamu sebagai anak kandungnya dulu.
Om Baik juga meninggalkan mama kamu di penjara saat hamil kamu.
Om Baik, mulai sekarang Om Baik dan siapa pun jangan bikin mama aku nangis ya.
Om baik itu om jahat.
Mama gak ninggalin aku di panti, Om.
Tapi Om Baik yang gak mau ada aku kan?
Aku